Tahun, warga desa Balai Satanetean.
Kecamatan Bala, Kabupaten Mamasa ini.
Menolak bantuan dari pemerintah.
Kendati bukan orang berada.
Pria yang berprofesi sebagai petani ini.
Merasa tidak layak mendapat bantuan pemerintah.
Lantaran masih banyak warga desanya.
Yang hidup lebih memprihatinkan.
Namun tidak mendapat bantuan.
Kondisi tersebut membuat pemerintah.
Tempat kebingungan, apalagi sehari-hari.
Di rumah adat Banua Sura di Dusun Batarirak.
Meski sering terdaftar sebagai penerima bantuan.
dan menerima bantuan
Namun sudah berulang kali juga.
Sareong meminta pemerintah menyerahkan bantuan.
Yang diterimanya kepada tetangga yang lebih membutuhkan.
Setelah di.
Kepala dusun sebagai pendata.
Kepada orang yang tidak mampu.
Setelah datanya keluar lagi dari Kemensos.
Juga tidak menerima.
Dan memberikan itu kepada.
Ada 138 warga di daerah ini.
Yang tercatat sebagai penerima bantuan.
Langsung tunai BLT dari Kementerian Sosial.
Saat ini pemerintah desa.
Sedang melakukan verifikasi data.
Calon penerima BLT dari dana desa.
Abdi Febriadi, Polewali Mandar, Sulawesi Barat.